Seorang nasabah membakar kantor lembaga pembiayaan kredit di Medan, Sumatera Utara.
Dan ini terjadi karena permintaan nasabah meminta mobil yang disita.
Ditolak oleh lembaga pemberi kredit.
Meski mengalami luka bakar, pelaku melarikan diri.
Empat karyawan juga mengalami luka bakar.
Kantor Lembaga Pembiayaan PT Mandiri Tunas Finance di kawasan Setiabudi, Medan, Sumatera Utara.
Terbakar pada Jumat siang.
Kejadian ini bermula saat seorang nasabah, Yos Agus Lumbantu.
Datang ke kantor pembiayaan tersebut untuk meminta mobil yang disita.
Pelaku yang kecewa karena mobilnya telah dilelang.
Akhirnya membakar kantor tersebut dengan bensin yang sengaja dibawa.
Kobaran api langsung melahap barang di kantor itu.
Api juga sempat membakar pelaku dan empat orang karyawan.
Penyelesaian kreditnya, akan tetapi dia marah-marah.
Langsung dia membawa bensin berisi botol.
Lalu dia dengan mancisnya sudah dia.
Sudah dia siapkan.
Nah, seketika itu juga karena dia tidak dalam keadaan emosi.
Dia bakarkan langsung ke botol aqua tersebut.
Lalu api menyambar.
Polisi kini tengah mengejar pelaku yang juga mengalami luka bakar.
Adapun empat karyawan yang menderita luka bakar dibawa ke rumah sakit.
Sementara kita duga pelakunya ada satu orang.
Dan sedang kita dalami untuk melakukan pengejaran orang tersebut.
Dari pantauan bukti-bukti awal yang kita dapatkan bahwa.
Ini murni adalah dilakukan oleh salah satu nasabah dari Mandiri Finance.
Akibat kejadian itu, kantor PT Mandiri Tunas Finance ditutup.
Operasional kantor dipindahkan ke kantor cabang lain.
Agus Supratman, Medan.